Demi mewujudkan sinergi dalam program Kartu Prakerja untuk akselerasi inklusi keuangan,
Pemerintah menggandeng platform e-wallet baru sebagai penyalur insentif kartu prakerja.
Setelah sebelumnya menggandeng BNI, OVO, Link Aja, dan GoPay.
Kini pemerintah menggandeng Dana untuk mengirimkan insentif prakerja kepada penerima.
Ketua Tim Pelaksana Komite Cipta Kerja Rudi Salahuddin menyatakan.
Platform e-wallet saat ini lebih diminati masyarakat.
Selain itu, literasi dan inklusi keuangan menjadi faktor kunci pertemuan ekonomi.
Hal ini dikatakan Rudy Salahuddin dalam acara penandatanganan perjanjian kerjasama.
Antara manajemen pelaksana program Kartu Prakerja dengan Dana.
Untuk dimensi akses, penggunaan dan kualitas dari inklusi keuangan pun bergeser juga ke arah digital.
Kartu Prakerja telah mendorong hadirnya layanan keuangan bagi peserta.
Yang sebelum bergabung dengan Prakerja tidak memiliki rekening bank maupun e-wallet.
Pada dimensi penggunaan, Kartu Prakerja meningkatkan jumlah pemilik e-money.
Yang terregister untuk pembayaran aneka transaksi.
Vincent Iswara menyatakan, kerjasama ini merupakan penghargaan sekaligus bentuk kepercayaan pemerintah.
Terhadap kapabilitas teknologi Dana.
Dana dengan Prakerja itu adalah sebagai mitra pembayaran ya untuk dengan Prakerja.
Jadi kalau kita melihat bahwa dari sisi Dana sendiri penggunanya sudah lumayan banyak.
Di akhir pada bulan Juli itu sudah 45 juta.
Dan kita juga melihat kesempatan untuk membantu.
Masyarakat supaya kita dengan teknologi yang kita miliki.
Itu kita bisa mengautentikasi pengguna-pengguna penerima itu dengan lebih mudah.
Dengan sistem eKYC-nya Dana sendiri yang bisa dilakukan secara real time.
Dan juga dengan aman, karena kita memiliki sistem teknologi risk management yang berkelas dunia.
Insentif yang dimaksud adalah bantuan biaya pelatihan sebesar 1 juta rupiah.
Dan biaya pelatihan 2,4.
Juta rupiah yang disalurkan hingga 4 kali.
Selain itu, manajemen pelaksana Kartu Prakerja juga memberikan insentif bagi penerima Kartu Prakerja.
Yang menyelesaikan tiga survei evaluasi sebesar Rp150.000.
Semua insentif itu hanya disalurkan melalui 5 mitra penyalur yang telah bermitra dengan pemerintah.